Sebanyak 56 kloter jemaah calon haji asal Jawa Timur telah tiba di Tanah Suci.
Satu orang jemaah haji asal Pacitan dan satu orang jemaah calon haji asal Bojonegoro meninggal dunia.
Hingga saat ini, ada sebanyak 3 jemaah calon haji asal Jawa Timur yang meninggal dunia.
Satu jemaah calon haji meninggal saat di asrama haji Sukolilo.
Surabaya, dua jemaah calon haji meninggal dunia di Tanah Suci.
Satu orang jemaah calon haji asal Pacitan meninggal dunia saat di Madinah.
Jemaah calon haji atas nama Imam Turmudi meninggal dunia karena kondisi kesehatan yang terus menurun.
Sementara satu jemaah calon haji lainnya berasal dari Bojonegoro.
Jemaah calon haji atas nama Sutarso Tasripin meninggal dunia karena serangan jantung saat berada di Mekah.